Informasi sepak bola nasional, Timnas Indonesia U16 mendapatkan sambutan hangat.
Usai menjuarai turnamen Tinpong Plastic Cup 2017 yang berlangsung di kota Danang, Vietnam.
Selain trofi juara, tim muda Indonesia juga membawa pulang 3 gelar bergengsi dari turnamen itu.
Rombongan pemain dan ofisial Timnas Indonesia U16.
Senin siang tiba di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Skuad arahan pelatih Fahri Husaini itu membawa pulang trofi juara di turnamen Tin Pong Plastic Cup 2017.
Yang berlangsung di kota Danang, Vietnam.
Di turnamen tersebut, Indonesia sukses mengalahkan Myanmar dan Taiwan.
Serta menahan imbang Vietnam.
Catatan spesial ditorehkan kala mengalahkan Taiwan dengan skor telak 11.
Selain trofi juara, tim muda Indonesia juga membawa pulang tiga gelar bergengsi.
Pencetak gol terbanyak yang disandang Randy Juliansyah.
Pemain terbaik diraih Hamzah Lestaluhu dan tim Fair Play.
Sementara itu, pelatih kepala Fahri Husaini mengakui.
Turnamen di Vietnam dapat menambah rasa percaya diri.
Dan jam terbang bermain internasional setiap anak asuhnya.
Namun dirinya akan melakukan evaluasi pada persiapan jelang Piala AFF Juli mendatang.
Paling tidak ini bisa menambah rasa percaya diri mereka.
Kemudian tiga pertandingan di sana tentu menambah juga jam bertanding internasional semua pemain.
Saya kira hasilnya positif ya, positif.
Mereka tentu butuh jam terbang, butuh penghargaan juga.
Dan saya harapkan apa yang mereka tampilkan di Vietnam bisa mereka perlihatkan lagi.
Kalau bisa justru kami ingin memperbaiki supaya di AFC.
Nanti bisa tampil lebih baik lagi.
Pemain Timnas U16 akan kembali menjalani latihan rutin selama 3 hari sebelum memasuki libur Lebaran.
Selepas Lebaran atau dalam waktu persiapan satu pekan,
Timnas U16 akan menjalani uji coba melawan klub lokal.
Sebelum berangkat menuju Thailand untuk tampil di Piala AFF 2019.